Puluhan pecinta mobil Jeep peninggalan Perang Dunia Kedua.
Menggelar tur melintasi jalur Dendels di Pantura Situbondo.
Selain untuk mengenalkan mobil bersejarah,
Mereka tur sepanjang 154 km.
Untuk mengenalkan sejumlah tempat wisata di Situbondo, Jawa Timur.
Inilah beragam jenis jeep kuno peninggalan Perang Dunia Kedua.
Yang masih terawat dengan apik oleh komunitas Jeep Kuno Jawa Timur JKJT.
Untuk mengenalkan mobil bersejarah ini,
Mereka menggelar touring di sejumlah kota.
Termasuk di Kabupaten Situbondo.
Para pengemudi dari Surabaya, Sidoarjo, dan Malang pun ikut dalam rombongan ini.
Touring berlangsung 2 hari 2 malam.
Mulai dari Gunung Rengganis,
Dan menyusuri jalur Pantura sepanjang 145 km di wilayah Situbondo.
Untuk menikmati pesona pantai dan beragam tempat wisata.
Jeep kuno ini merupakan produk Perang Dunia era tahun 40-an.
Ini ada jenis Willys, ada jenis CY5 atau disebut Mambo.
Ada juga seri utility.
Nah, ini keunikan dari jeep ini memang khusus untuk medan perang.
Jadi bukan untuk di jalan raya sebenarnya.
Cuman dengan kita touring, paling tidak kita mengenalkan.
Bahwa peninggalan sejarah itu masih kita rawat.
Kita peduli dengan adanya.
Peninggalan sejarah.
Jeep mirip dengan kendaraan tempur para prajurit kolonial yang hendak menyerbu.
Sebagian interior Jeep pun masih digunakan.
Seperti helm tentara.
Handy talkie dengan antena khas prajurit medan tempur.
Hingga para pengemudinya yang menggunakan pakaian army.
Di sejumlah tempat wisata seperti Waduk Pitaloka,
Para peserta menyempatkan diri untuk menyapa warga.
Dengan menabur puluhan ribu bibit ikan nila.
Kami juga ingin memberikan satu kontribusi.
Kepada pemerintah daerah untuk memperkenalkan.
Yang kedua, semoga ini juga menjadi bermanfaat.
Selain kami juga tadi mengadakan kegiatan sosial tebar benih.
Yang artinya juga kita sedekah kehidupan.
Tur ditutup dengan wisata di Kampung Ikan Asap Pelabuhan Jangkar.
Aneka jenis ikan seperti ikan koi dan giant fish.
Menjadi daya tarik untuk dibeli langsung.
Dari para penjual ikan asap di kampung ini.
Kegiatan tur wisata komunitas Jeep Kuno Jawa Timur.
Dan Cipers Situbondo digelar untuk menyukseskan.
Kunjungan wisata 2019. Zainal Ali.
Nova, Situbondo, Jawa Timur.